Sementara itu, keputusan Kejaksaan Tinggi Jawa Timur yang menyatakan berkas penyidikan 5 tersangka kasus tragedi Kanjuruhan telah lengkap.
Atau P21 ditolak kuasa hukum Aremania menggugat.
Keputusan ini menguatkan dugaan Aremania bahwa penanganan kasus tragedi Kanjuruhan penuh rekayasa.
Dugaan rekayasa penanganan kasus tragedi Kanjuruhan telah dirasakan Aremania sejak awal penanganan kasus.
Pasal yang digunakan penyidik dan tidak adanya penambahan tersangka hingga dinyatakan P21 semakin menguatkan adanya dugaan rekayasa ini.
Sebelumnya, Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menyatakan harus ada penambahan tersangka agar berkas bisa dinyatakan P21.
Namun hingga kini tersangka kasus tragedi Kanjuruhan hanya berhenti pada 6 tersangka yang telah ditetapkan pada 6 Oktober lalu.
Aremania menggugat akan melayangkan surat terbuka kepada Presiden Joko Widodo.
Mereka juga melampirkan analisa.
Hukum yang menyatakan bahwa kasus tragedi Kanjuruhan merupakan pelanggaran HAM berat. Yang sejak awal kita rasakan dengan awalnya saat penolakan laporan kita di Polda dengan alasan ne bis in idem, ini tetap dalam kondisi rupanya dari pihak kepolisian punya skema.
Penanganan kasus Kanjuruhan ini diharapkan hanya berhenti di pasal kelalaian. Nah, ini bagi kami terus terang aja cukup menjadi hal yang memprihatinkan.
Karena pada kenyataannya hal tersebut sebetulnya tidak memenuhi unsur-unsur keadilan dan fakta-fakta hukum yang ada.